Aku pernah mimpi aneh.
Waktu itu kan.
Udah larut malam.
Dan aku kayak dengar suara langkah kaki orang.
Masuk ke dalam rumah, Mas.
Dia jalan pelan-pelan.
Kayaknya dia memperkosa aku deh.
Dia tiba-tiba nggak jadi dan.
Malah mundur gitu aja.
Bukannya saya nolak ya, Om.
Tapi semua harus persetujuan emak.
Nak Jafar ini.
Adalah orang yang saleh.
Yang berbakti kepada ibunya. Amin.
Ya kalau gitu emaknya tinggal di mana?
Bu Tina tinggal di rumah saya.
Ya sudah, baiklah kalau begitu.
Nah, Zafar, kalau seandainya pun kalian menikah,
Emak boleh kok tinggal barengan sama.
Tapi kalau Om lihat kayaknya ada yang keberatan.
Aduh, gimana ya ngomongnya?
Saya ngerti maksudnya Jafar.
Dia sedang memikirkan.
Bagaimana nafkah untuk Ningrum?
Bukan begitu, Bang?
Kurang lebih gitu, Pak Ustadz.
Kalau gitu sih nggak usah.
Dipikirin ya, Zafar. Biasanya kalau orang sudah menikah,
Itu insya Allah rezekinya akan bertambah banyak.
Ini pun seperti yang disabdakan Rasul, man tazawwaja lillah.
Barang siapa yang menikah karena Allah,
Hanya untuk Allah.
Niscaya Allah akan memelihara dirinya.
Dan memberikan rizki.
Atau menjaga rizkinya lebih banyak lagi.
Nah tuh. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Oh. Kita duduk aja yuk. Iya Pak Ustadz. Oh iya. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pak Manaf.
Ningrum, ini loh yang namanya Butina, ibunya dari Bang Jafar. Masya Allah Pak Ustadz, kalau sama
Ini saya kenal sekali. Serius? Iya, Pak Ustadz. Kenal di mana? Pan, ini yang namanya Pak Manap. Yang
Ceritain waktu itu, ini bapak-bapaknya ini bener-bener dermawan. Ya ini dia Pak Manap orangnya.
Dapat nasi kotak. Dari mana, Mak? Itu tadi ada orang datang kemari ngebawain nasi kotak.
Duh, tuh bapak emang dermawan banget. Mak tuh sering banget tau nggak dibagi sama dia.
Lu sih kagak pernah ketemu sama tuh bapak. Ya Allah, ternyata Om orangnya. Waduh, Om makasih.
Banget, Om, udah ngebantuin emak, udah ngebantuin saya juga. Masya Allah, indah banget. Emang kalau jodoh.
Nggak ke mana. Tunggu apa lagi? Ya. Kapan kita langsungkan pernikahan keduanya? Hah? Dulu Pak Ustadz.
Kok main nikah-nikah aja? Ja'far, ceritain dong.
Mak gimana sih? Kemarin katanya minta mantu. No, calon mantunya nggak ada.
Aduh. Ya, Om. Jadi kan sekarang kamu sudah ada yang jaga. Jadi kamu nggak usah tunggu Om pulang lagi.
Iya Om, Om juga ya hati-hati di jalan. Nanti salam sama keluarganya Om.
Tolong jaga keponakan Om.
Ya Om, saya sebagai suami akan selalu menjaga Ningrum dengan baik. Dunia akhirat, Om.
Kalau gitu Om pamit dulu.
Lagi kerja apa, Mas?
Ini biasa, kegiatan hari-hari aja.
Eh mas, aku mau cerita deh.
Aku pernah mimpi aneh, tapi kayak nyata.
Waktu itu kan udah larut malam. Aku ketiduran.
Dan aku kayak dengar suara langkah kaki orang masuk ke dalam rumah, Mas.
Dia jalan pelan-pelan ngedeketin aku.
Kayaknya dia memperkosa aku deh.
Anehnya, dia tiba-tiba nggak jadi dan malah mundur gitu aja.
Aja.
Kamu kenapa, Mas?
Enggak apa-apa.
Kamu kok diem aja sih?
Kamu gak dengerin aku ya?
Ini udah malam.
Kamu gak tidur?
Durgi, besok lagi ceritanya, ya.
Ya udah deh.
Udah kamu duluan aja, nanti aku nyusul ya.
Selamat pagi, istriku.
Nih, aku bawain sarapan buat kamu.
Ini kamu apa emak nih yang bikin?
Ya emak lah, masa aku? Aku mau cuma bawain doang.
Aku tuh lagi pengen ngomong sesuatu nih sama kamu.
Mimpi kamu yang semalam.
Jadi kamu emang ingat?
Udah.
Ayo cerita.
Orang yang ada di dalam mimpi kamu itu.
Kok kamu gak marah?
Aku malah bangga dan senang sama kamu.
Aku senang kita dipertemukan dalam keadaan yang jauh lebih baik, Mas.
Yang halal maksud kamu.
Makasih ya, kamu gak marah.
Maling! Maling! Maling!
Maling lu jamret.
Lukanya kenapa, Om?
Om habis kejamret.
Yaudah deh.
Om istirahat aja ya di dalam ya.
ya udah deh
Ngapain lu sini?
Kita berdua udah berhasil nangkap maling yang ngejamret tasnya Pak Manaf.
Ini tasnya Bapak kan?
Ini tasnya, Om.
Alhamdulillah, benar-benar selesai.
Gua nggak tahu.
Kalau Pak Manap itu saudara lu.
Walaupun bukan saudara gue.
Lu jangan laporin gua ke polisi.
Sendirian di rumah.
Mau dimaafin nggak?
Tapi jangan buat lagi ya, Ruth ya.
Setiap manusia pasti punya salah, Ruth.
Dan kita semua di sini udah maafin lo.
Gue jadi maling kayak gini juga.
Karena gue nggak ada uang, Par.
Gua ada duit sekedarnya.